Informasi terbaru yang kami terima, penyidik Polda Metro Jaya meningkatkan status
Imam Besar Front Pembela Islam Rizik Sihab sebagai tersangka kasus dugaan pornografi.
Peningkatan status Rizik dibenarkan Direktur Reskrimsus Polda Metro Jaya,
Kombes Wahyu Hadiningrat kepada detik.com.
Namun belum dijelaskan secara detail kapan peningkatan status tersangka terhadap Rizik itu dilakukan.
Rizik Sihab ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan percakapan WhatsApp berkonten pornografi.
Yang juga melibatkan Firza Hussein.
Firza saat ini sudah berstatus tersangka di kasus yang sama.
Berkas Firza Husein sendiri sudah dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dan kami masih mencoba untuk menghubungi pihak Reskrimsus Polda Metro Jaya.
Terkait peningkatan status Rizik.